Gak sabar. Foto.
Ibu udah sering sini ya, Bu, ya?
Udah sering banget, Bu.
Kok Mila ada di sini?
Bu, udah reservasi?
Sudah atas nama Bu Apri?
Ibu, ini tablenya.
Silahkan duduk ya.
Terima kasih ya, Mas.
Saya kalau mau pesan sama Mas atau?
Oh, nanti ada teman saya yang akan sini, Bu.
Kalau begitu saya pamit dulu ya, Bu.
Jangan sampai Mila lihat aku ada di sini.
Bapak gantengnya ke mana?
Ih, bapak ganteng mau ke mana sih?
Tadi katanya mau minta welcome drink lagi.
Yang spesial itu.
Udah saya bawain sekalian sama cemilan, jadi kalau kita ngobrol tuh lebih asik gitu loh.
Kok malah pergi?
Bu, maaf saya tinggal sebentar ya, Bu.
El, akhirnya ibu ketemu kamu juga di sini.
Ibu ngapain di sini?
Ibu sama klien. Ibu kenalin yuk. Oh.
El, kenalin ini klien ibu.
Ibu, ini anak saya El yang kerja di kafe ini.
Oh, anak ibu.
Ibu Mila hebat banget ya.
Punya anak udah mau kerja di usia muda seperti ini.
Maaf, saya harus pergi dulu.
Lain waktu saya akan mampir lagi.
Kayak gitu saya ambilin buku dulu ya, Bu.
Bu, keluar ya.
Makasih ya.
Kok Mas Roy sudah nggak ada?
Nanti aja deh aku teleponnya setelah ngobrol sama Bu Apri.
Kawan, kafe ini toh kayaknya cocok sekali buat tongkrongan kita.
Asli, Div. Ini bakalan jadi tongkrongan baru buat anak-anak IPS.
Dan juga berseberangan sama kafe tempat Nona Riva kerja.
Jadi ini ale punya tujuan.
Nongkrong di sini supaya ale memperhatikan ale punya gebetan.
Asli, Dip. Tebakan lo tuh berdamai semua.
Ya kan kalau kita sambil nongkrong terus liatin Riva kan.
Kopinya bakalan jadi lebih nikmat, kawan.
Ale ini toh sudah batul-batul positif.
Positif mabuk cinta.

Aduh mama e.
Jangan-jangan nanti Rifki juga punya pemikiran sama kayak ale lagi.
Jadi dia nongkrong di sini buat apa?
Memperhatikan dia punya gebetan Nona Ipa itu.
Asli, Div. Bisa jadi itu.
Aduh.
Kalau modelnya sudah begini toh.
Beta punya kepala ini bisa pusing sekali.
Karena beta punya sahabat-sahabat semua sudah kena keracunan cinta.
Mereka sudah tidak fokus lagi untuk lihat stabilitas sama kedaulatan negara IPS, kawan.
Ah, bahaya 12.

ah bahaya dua belas
udah lah dip lo gak usah pusing pusing mikirin hal itu
Mendingan sekarang kita menikmati tempat yang baru.
Beta yang pilih saja.
Mau pesan apa?
Bentar ya, Mbak.
Ale mau pesan apa?
Gimana penampilan gue? Keren gak?
Udah, kasih tau lu ngapain ke sini pakai baju kayak gini lagi?
Kita itu ada misi kedua kali ini. Kita harus nyelidikin Arin dan Bella.
Ogah. Lagian kan lo harusnya di rumah sakit, bukan di sini.
Justru gue dipulangin sama dokternya karena dokternya tahu.
Gue kalau di rumah sakit itu nggak bisa sembuh.
Gue akan sembuh kalau gue ketemu jodoh gue.
Loh, lu lupa ya kata-kata nyokap gue? Jauhin gue, botol kecap.
Kerupuk kulit, kita nggak boleh berjauhan. Makanya kita harus nyelesain misi kita.
Kita harus selidikin nih Arin. Karena gegara Arin kita jadi berjauhan kayak gini.
Oke? Please yuk ikut gue. Gue udah totalitas nih.
Udah ikut aja, tapi gue minta tolong pegangin.
Udah keren belum?
Ngapain berhenti di sini, botol kecap?
Sebelum itu copotin dulu dong helmnya.
Geli sama wig lo, ntar wig lo copot lagi, gak mau.
Justru ini gue mau pegangin wignya biar nggak rusak.
Tolong dong. Ayo kontribusinya yuk, tolong.
Masih cakep ya?
Ayo udah tuh, toiletnya ada di dalam. Sekarang ganti kostum.
Iyalah, temenin gue. Harus kompak.
Kayak pasti gak mau gue.
Lebih baik kita berusaha dan gagal daripada tidak berusaha sama sekali.
Helmnya sini dulu dong.
Gengsi banget sih.
Gak bisa ditutup ih.
Eh, takut sekali. Udah masuk aja.
Gue jagain dari sini.
Nyebelin banget sih.
Berat banget lagi.
Keren apanya gak ada?
Tapi kayaknya ada yang kurang deh.
Gimana kalau kita nyari salon di dekat dekat sini?
Ya biar di.
Harus totalitas dong.
Kalau lu nggak mau di make upin.
Yaudah gue aja yang make upin.
Jangan bilang cemburu ya.
Berat banget nih.
Yuk, yuk.
Nggak bisa, kenapa?
Taruh di sini.
Nanti rusak.
Waduh.
Lu pegang sendiri lah.
Gue naiknya aja susah pasti.
Yaudah.